Pas Pegi jawab, demi Allah, demi Rasulullah, Mak, saya nggak melakukan kejahatan seperti itu.
Ibu Pegi Setiawan, pelaku yang diduga otak pembunuhan kasus Vina dan Eki, masih meyakini
Putranya tidak terlibat dalam kasus ini 8 tahun silam.
Kartini menyebut Pegi Setiawan tidak berada di Cirebon 8 tahun silam.
Saat Vina dan Eki tewas secara tragis akibat penganiayaan dan pemerkosaan yang dilakukan geng motor.
Bahkan saat rumahnya digeledah polisi 8 tahun silam, putranya tidak berada di rumah.
Anak saya itu tidak bersalah, walaupun polisi bersikukuh keras bahwa anak saya pelaku utama.
Tapi saya bersikukuh keras juga, anak saya bukan pelaku utama karena itu memang bukan anak saya.
Di tahun itu anak saya pun lagi bekerja di Bandung.
Waktu penggerebekan 2016 juga anak saya tidak ada di tempat, lagi masih kerja di Bandung.
Alhamdulillah. Nah, pas penggerebekan sekarang pun anak saya lagi ngechat di Bandung juga.
Sementara saat menggeledah rumah Pegi Setiawan usai berhasil menangkapnya,
Polisi meyakini penangkapan dan penggeledahan sudah sesuai prosedur.
Sejumlah barang bukti pun diamankan oleh polisi.
Seperti ijazah, raport, foto yang berkaitan dengan Peggy Setiawan.
Penangkapan ini mampu membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu.
Kami mohon doa daripada masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian.
Bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap.
Keluarga Vina mengapresiasi kinerja polisi yang berhasil menangkap salah satu otak pembunuhan Vina, Pegi Setiawan.
Namun, keluarga juga menilai jika proses penangkapan Pegi
Yang sudah menjadi buronan polisi selama 8 tahun terjadi sangat cepat setelah kasus ini kembali mencuat.
Keluarga itu rasa syukur, bahagia, dan ucapan yang terima kasih.
Namun tentunya kami juga.
Tidak bisa menyampaikan hal hal yang tidak baik ya.
Perihal desas-desus di belakang.
Menyatakan jangan itu salah tangkap, salah tangkap gitu.
Kalau bahagia ya bahagia dan senang gitu.
Cuma ya jadi pertanyaan kami ini kok cepat gitu.
Ternyata cepat gitu ya ditangkapnya gitu, Mbak.
Jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon.
Meliput bagaimana proses rekonstruksi kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Pada 8 tahun silam menjadi perhatian warga.
Tujuh tersangka diduga pelaku pembunuh Vina dihadirkan.
Untuk melakukan reka adegan di tiga lokasi penganiayaan.
Pembunuhan hingga jasad Vina dan Eki ditemukan.
Namun proses rekonstruksi sempat dihentikan.
Karena 7 tersangka menolak reka ulang adegan.
Proses penyidikan yang sedang kita rekonstruksikan.
Cuman tadi karena berhubung dari tersangka tidak berkenan untuk dilanjutkan.
Makanya kita akan melanjutkan proses rekonstruksi ini dengan peran pengganti.
Tadi itu adalah hasil pemeriksaan keterangan para tersangka yang baru ini kan.
Tapi di awal pemeriksaan kan kita sudah melakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Kini, proses hukum kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Karena pelaku utama kasus ini masih buron.
Satu pelaku, Pegi Setiawan, berhasil ditangkap.
Dua pelaku yang sudah menjadi buronan polisi.
Usai Pegi Setiawan alias Perong menjadi tersangka otak pembunuhan Vina dan Eki.
Bagaimana dengan pengejaran dua buron pembunuh Vina lainnya?
Kita bahas bersama dengan kuasa hukum keluarga Vina, Dewi Intan.
Dan juga ada pengamat kepolisian ISES Bambang Rukminto.
Kami juga masih menunggu kuasa hukum Pegi untuk bergabung.
Pak Bambang, sudah ada satu dari 3 DPO yang ditangkap.
Kalau Pak Bambang mencermatinya seperti apa?
Ya, apa yang dilakukan Polda Jawa Barat ini layak diapresiasi.
Karena sedemikian cepat setelah viral Peggy ini.
Yang sudah ditersangkakan selama 8 tahun.
Meskipun juga akhirnya memunculkan kejanggalan kejanggalan.
Dan menjadi perhatian semua pihak terkait.
Makanya terkait dengan pemeriksaan Peggy ini.
Juga harus ada pengawas baik internal maupun eksternal.
Agar tidak berkembang isu isu bahwa ini nanti muncul ada intimidasi.
Itu membuat pengakuan pengakuan yang tidak semestinya seperti itu.
Karena di masyarakat sudah berkembang.
Berkembang polemik terkait dengan kasus ini.
Pak Bambang sempat menyinggung juga soal adanya kejanggalan.
Kalau yang dari catatan Pak Bambang, kejanggalannya apa aja, Pak?
Ya, mengapa 8 tahun tidak ditangkap?
Itu salah satu muncul pernyataan dari Polda.
Karena ada BAP yang dicabut dari 8 tersangka yang lainnya.
Artinya untuk mentersangkakan seseorang.
Itu harus mendapatkan penyidik harus mendapatkan bukti bukti yang kuat.
Bukan hanya sekedar dari pengakuan, apalagi ini pengakuan saksi.
Atau apalagi ini pengakuan dari tersangka 8 orang itu.
Makanya kalau kemudian itu dicabut.
Selama 8 tahun dengan alasan BAP dicabut.
Proses itu kemudian berhenti.
Artinya penyidik hanya lebih mengutamakan pengakuan dari tersangka yang lain.
Padahal bobot dari pengakuan seorang yang ditersangkakan.
Ini tentu sangat sangat lemah sekali.
Apalagi kemudian muncul isu ada intimidasi.
Terus kekerasan untuk mengejar pengakuan.
Kepolisian yang modern tentu ketika sebelum mentersangkakan seseorang.
Itu harus melakukan penyelidikan yang komprehensif.
Artinya semua bukti bukti itu harus bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Terkait dengan otopsi, kemudian terkait dengan forensik maupun yang lainnya.
Muncul juga pernyataan bahwa tersangka yang satu orang yang ditangkap ini.
DPO ini juga melakukan kekerasan seksual.
Itu semua harus dijelaskan oleh penyidik.
Agar tidak muncul asumsi asumsi ke mana mana.
Seperti itu. Oke, sekarang saya mau ke Mbak Dewi Intan, kuasa hukum dari Vina.
Mbak Intan, kalau melihatnya sudah ada satu dari tiga DPO yang ditangkap sejauh ini.
Dari keluarga menanggapinya seperti apa, Mbak?
Ya, halo, selamat sore.
Tim kuasa hukum dan keluarga tentu sangat mengapresiasi kepada pihak kepolisian.
Yang sudah cepat tanggap sekali dalam proses ini.
Meskipun kami tim kuasa hukum masih minim sekali informasi tentang satu DPO yang sudah tertangkap.
Namun kami memberikan ruang kepada pihak kepolisian agar semua datanya valid.
Jadi semua berita-berita yang di luar itu bisa terpatahkan.
Oke, artinya juga masih menyoroti soal kurang transparansinya dari pihak polisi kah?
Kami sejak awal sangat mengharapkan transparansi dari pihak kepolisian bahwa.
Jangan sampai karena ini berlarut-larut menjadi cerita cerita baru di masyarakat.
Yang akhirnya nanti mendistrik pihak kepolisian juga untuk.
Jadi kami mohon kalau memang sudah ada prosesnya, sudah berjalan sampai di mana prosesnya.
Itu semua dikeluarkan informasinya kepada masyarakat.
Dan kita juga tidak menutup kemungkinan bahwa ini sudah menjadi konsumsi publik.
Jadi publik dan masyarakat terus terus menunggu.
Akhirnya karena terlalu lama dan berlarut-larut.
Jadi muncullah spekulasi-spekulasi dan cerita-cerita yang seperti sekarang ini.
Pak Bambang, informasinya kan sebenarnya dari 2016 Pegi sudah digeledah rumahnya.
Posisinya saat itu di Bandung dan saat ini penangkapan juga di Bandung.
Kalau Pak Bambang melihatnya sebenarnya apa yang terjadi?
Sampai butuh 8 tahun untuk menangkap Pegi, padahal di kota yang sama.
Artinya asumsi yang muncul kan Peggy ini dipaksakan untuk ditersangkakan.
Seperti itu, seolah olah seperti itu.
Makanya ketika BAP tadi.
Dari kesaksian 8 orang tadi dicabut.
Polisi akhirnya kelabakan sendiri gitu.
Konstruksi peristiwa yang dibangun terkait dengan mentersangkakan Peggy ini roboh.
Ketika BAP itu dicabut gitu.
Makanya polisi harus benar benar transparan lah untuk menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi 8 tahun yang lalu.
Makanya saya mendorong untuk di Propam Mabes Polri untuk turun juga.
Terkait apa yang terjadi 8 tahun yang lalu.
Mengapa yang orang yang sudah ditersangkakan?
Ini kan akan muncul pertanyaan seperti itu juga di masyarakat.
Makanya kita mendukung apa yang dikerjakan Polri saat ini lah.
Tetapi apa yang terjadi 8 tahun yang lalu itu juga harus dijelaskan.
Jangan sampai PR masa lalu itu menjadi beban Polri yang sekarang.
Saya sangat prihatin sekali kepada kawan kawan di kepolisian saat ini.
Karena PR PR yang tidak diselesaikan secara tuntas 8 tahun yang lalu.
Sekarang menjadi beban kawan kawan di Polda Jawa Barat seperti itu.
Makanya dan jangan sampai juga sekarang ini memunculkan masalah baru kalau tidak dibuka secara transparan seperti itu.
Lalu apakah dua DPO ini bisa ditangkap lebih cepat lewat Pegi?
Pak Bambang, nanti kita bahas lagi usai jeda.
Akan kami lanjutkan dialog terkait penangkapan satu DPO di kasus Vina.
Masih bersama kami ada kuasa hukum Vina, Mbak Dewi Intan, dan juga pengamat kepolisian ISES Pak Bambang Rukminto.
Mbak Intan, soal sosok Pegi yang ditangkap oleh polisi terakhir.
Kalau keluarga sebenarnya mengenal sosok Peggy dan pernah berkomunikasi?
Dari pihak keluarga tidak ada sama sekali mengenal sosok Peggy.
Yang sejak awal diceritakan sampai DPO, satu DPO hari ini gitu.
Kami sama sekali tidak mengenal dan pihak keluarga pun tidak mengenal.
Tapi kalau terkait, kan kalau di masyarakat ada keraguan juga soal sosok DPO yang ditangkap.
Begitu juga dengan dua orang yang masih buron.
Apakah dari keluarga punya keraguan yang sama?
Sebenarnya kami mempercayakan kepada pihak kepolisian.
Pasti pihak kepolisian sudah sangat bekerja dengan hati-hati gitu. Tapi.
Namun gini, kenapa jadi spekulasi spekulasi seperti ini meluas dan melebar ke mana mana?
Karena ya itu tidak ada transparansi dari pihak kepolisian.
Karena masyarakat terus menunggu dan menunggu siapa DPO yang sudah tertangkap ini.
Dan identitasnya seperti apa?
Apakah sama ataukah selama ini yang dipikir masyarakat itu salah gitu.
Dari pihak kepolisian harus segera memberikan informasi tentang satu DPO ini gitu loh.
Menyerahkan seluruhnya ke pihak kepolisian atau juga dari pihak keluarga mengumpulkan informasi juga untuk mempercepat proses ini, Mbak Intan?
Karena kami sama sekali tidak mengenal, pihak keluarga sama sekali tidak mengenal para pelaku.
Jadi ya kami menyerahkan seluruhnya kepada pihak kepolisian tentu.
Pak Bambang, dengan sudah ditangkapnya Pegi, apakah Pegi bisa jadi pintu masuk untuk pengejaran 2 DPO lagi untuk mempercepat penangkapan, Pak Bambang?
Kalau Peggy ini benar benar pelaku, tentunya bisa menjadi pintu masuk ya.
Cuma permasalahannya apakah benar Peggy ini pelaku gitu.
Karena lagi-lagi ini kan terkait dengan kesaksian-kesaksian gitu, kesaksian-kesaksian dari para tersangka yang lainnya.
Kalau kemudian tambahan lagi, apa sih peran Peggy dalam kasus ini?
Pernah sempat muncul pernyataan bahwa Peggy ini adalah otak dari peristiwa tersebut.
Kemudian Peggy ini juga melakukan kekerasan seksual pada korban, misalnya seperti itu.
Ini semua kan harus dibuktikan gitu.
Ada bukti bukti konkret yang dikemukakan oleh kepolisian.
Apa misalnya hasil forensik, hasil otopsi.
Kalau hanya sekedar pengakuan pengakuan ini tentu sangat lemah sekali.
Apalagi BAP yang memberikan kesaksian ini dicabut.
Jadi dasar mentersangkakan Peggy ini apa?
Makanya ini yang harus segera dikemukakan oleh kepolisian.
Jangan sampai mengulang lagi kesalahan asumsi yang muncul di masyarakat terkait dengan terpidana Saka Tatal misalnya.
Yang merasa diintimidasi dan sebagainya.
Jangan sampai ini nanti berlarut-larut, Peggy ini pun juga diberlakukan sama misalnya dengan intimidasi, dengan yang lain-lainnya. Yang
Yang membuat pengakuan pengakuan yang sebenarnya tidak dilakukan oleh dia.
Ini kan jadi kesalahan kepolisian.
Jangan-jangan ada aktor lain yang melakukan pembunuhan seperti itu.
Makanya semuanya harus segera disampaikan oleh kepolisian.
Pak Bambang, ini kan kasusnya 8 tahun sudah berjalan, kemudian ada benang kusut juga lah.
Misalnya dengan sudah ditangkapnya Peggy, tapi kemudian ada narapidana juga yang membantah kalau mereka terlibat.
Kemudian juga ada yang soal penggantian BAP dan lain-lain.
Menurut Pak Bambang, apa yang harus dilakukan oleh polisi sebenarnya untuk mengurai benang kusut tadi?
Harus kepolisian ya tadi sama seperti mbak pengacara tadi.
Semuanya harus segera disampaikan secara cepat ya dan transparan.
Harus ada ya, apa?
Lembaga lain yang memverifikasi dari pernyataan kepolisian.
Misalnya pengawas Kompolnas, kemudian ada Komnas HAM.
Untuk internal ada di Propam yang harusnya juga turun melakukan audit investigasi.
Apa yang sudah terjadi 8 tahun yang lalu?
Bukti buktinya gelar saja bukti bukti yang ada gitu.
Bukan hanya pengakuan-pengakuan gitu.
Kalau bukti-bukti itu ada, misalnya ada sperma, mohon maaf, sperma.
Peggy ini di tubuh korban, ya bisa saja Peggy ini pelaku dari kekerasan seksual yang terjadi.
Atau ada bercak darah di baju tersangka.
Kalau semuanya hanya bukti bukti itu hanya tidak ada dan tidak dikemukakan.
Jadi ya masyarakat akan berasumsi ke mana mana.
Apalagi berdasarkan hanya sekedar kesaksian pengakuan dari terdakwa.
Saksi awal yang tadi sempat disampaikan di Kompas.
Ada dua saksi kunci yang sebenarnya dan belum pernah dihadirkan di pengadilan.
Itu kan menjadi pertanyaan lagi di masyarakat.
Ke mana mereka? Kenapa tidak dihadirkan di pengadilan?
Mbak Intan, soal dua orang yang masih buron lagi.
Pasca Peggy sudah ditangkap, apakah juga polisi sudah ada komunikasi?
Bahkan ya jangankan ke dua DPO lainnya, satu DPO yang sudah tertangkap pun.
Jadi ya, tapi tetap kami memberikan ruang kepada pihak kepolisian.
Jangan sampai kami dan masyarakat mendistrik pihak kepolisian dalam penyelidikan ini.
Jadi ya kami minta harapkan segera pihak kepolisian memberikan informasi itu.
Sehingga benang kusut, akhirnya asumsi-asumsi masyarakat.
Semua terpatahkan gitu loh oleh pihak kepolisian yang sudah memberikan informasi tentang satu DPO ini.
Apakah betul DPO ini yang dianggap selama ini 8 tahun buron ataukah salah?
Oke, Mbak Intan, kalau misalnya soal dua saksi kunci,
Kan kalau dari ayahanda dari Eki bilang sudah ada komunikasi sebenarnya dengan dua saksi kunci.
Apakah saat itu juga sebenarnya pihak keluarga ada komunikasi dengan dua saksi kunci?
Atau semuanya dilakukan bersama dengan keluarganya Eki?
Belum ada informasi tentang dua saksi kunci tersebut.
Mungkin ke keluarganya Eki saja gitu.
Tapi ke keluarga kami dan tim kuasa hukum belum ada.
Oke, oke. Untuk mempercepat proses ini artinya catatan dari pihak keluarga.
Tadi kembali lagi segera pihak kepolisian.

Almarhum Vina sudah mempunyai kuasa hukum.
Silahkan pihak kepolisian jika butuh apa informasi, ya segeralah kita saling bertukar informasi gitu.
Jangan menutup informasi, jangan menutup juga jalan gitu.
Akhirnya jadi kita bisa saling bekerja sama.
Apakah yang dibutuhkan pihak kepolisian, apakah yang dibutuhkan tim kuasa hukum seperti itu.

Dan segera mendapatkan keadilan, kasus ini tidak berlarut-larut dan tidak berasumsi.

Pak Bambang, soal dua saksi kunci tadi yang ternyata tidak dihadirkan di persidangan.
Sekarang untuk mempercepat penanganannya, apa yang harus dilakukan oleh polisi soal dua saksi kunci ini, Pak Bambang?
Ya, dua saksi kunci ini segera dihadirkan oleh kepolisian gitu.
Kalau kita melihat kasus ini dari awal, ini ramai karena muncul kearifan lokal dalam tanda kutip ya.
Ketika yang di.
Arwah Vina kemudian memberikan kesaksian kesaksian seperti itu.
Dan kemudian dari awal kasus yang di semula kecelakaan tunggal kemudian menjadi pembunuhan gitu.
Ini kan harus dituntaskan oleh kepolisian.
Kepolisian tentunya tidak bisa memaksakan pola pola seperti kearifan lokal tadi.
Lembaga pendidikan ilmu kepolisian jadi hilang ketika itu dijadikan basis untuk penyelidikan maupun penyidikan sebuah kasus pembunuhan gitu.
Makanya semuanya harus dibuktikan secara ilmiah.
Otopsi, terus forensik dan lain-lain itu harus segera digelar, dikemukakan kepada masyarakat.
Jangan hanya sekedar mengejar popularisme saja.
Bahwa ini ada pembunuhan bersama sama, ada pemerkosaan.
Semua masyarakat mendukung, semuanya harus ditangkap.
Tapi fakta faktanya tidak demikian.
Proses hukum itu harus untuk mencari keadilan.
Bukan hanya sekedar menjalankan prosedur saja.
Ini harus menjadi mindset di penegak hukum kita.
Terima kasih Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian ISES.
Kemudian juga ada kuasa hukum Vina, Mbak Dewi Intan.